Nih, lo pegang bentar. Gue mau touch up dulu.
Oke nona, masih aman.
Beta akan setia menunggu nona di sini.
Lu bisa gak sih gak usah drama?
Lu tau sendiri kan, lu jelas tau sendiri yang bikin lu jatuh tuh bukan gue, tapi lu kepleset.
Shell, lo tega banget sih, Shell, bilang gue drama.
Shell, gue beneran sakit parah, Shell.
Gue bahkan sekarang jadi trauma banget tau gak sih sama ketinggian.

ya kan temen temen

Teman-teman. Gak pantas Ustaz lo di sini.
Sel, keluar aja lu, Sel.

Rasain lo, emang enak disalahin anak-anak satu sekolahan.
Makanya jangan main-main sama gue.
Berasa naik ojol gue. Sunyi amat.
Sebetulnya beta bingung sekali kalau ada di dekat nona itu gugup e.
Bukan lebay, beta ini laki-laki yang jujur dan apa adanya.
Aduh, mobil itu memang tidak ada akhlak ya.
Beta punya seragam jadi babasa begini. Ih.
Aduh, Nadif gimana sih? Aduh, makeup gue jadi rusak.
Eh, Nona ini paling lebay sekali. Itu cuma kena sedikit saja toh.
Eh, lo ngapain lagi berhenti di sini? Cepetan jalan.
Gue mau cuci muka di taman depan sana.
Ampun, iya iya Nona. Iyo, ah, tunggu toh.
Mama e, beta punya momen ini to paling pas skali e.
Tanpa beta harus kerjain dia, memang semesta itu.
Sebal juga sama perempuan.

Beta punya hoki ini di atas rata-rata e.
Sah, mulai bereaksi.
Jadi harddisk CCTV-nya itu hilang?
Karena Pak Supatogar dan Pak Basuki udah ngecek di ruangan CCTV dan hasilnya nggak ada karena harddisknya hilang.
Gue yakin banget ini pasti ada yang ngambil sih.
Yaitu Arin dan Bella.
Hah? Kalau bukan mereka mau siapa lagi coba? Hah?
Arin itu bukan tipe orang yang mau berusaha sendiri.
Sedangkan Bella, Bella pasti udah tahu kejadian yang sebenarnya dari Arin dan pasti ngebantuin Arin.
Secara mereka sohib.
menurut lo gimana
Ya menurut lo gimana? Gue
Ale bisa diam tidak, perempuan kepala batu eh?
Gue cuma nanya, menurut lo gimana?
Ampun mama e.
Ale mau beta bantu tidak?
Ya udah diam.
Galak banget temen lo.
Sabarin aja dulu udah.
Banyak pikiran kali dia.
Jadi Ale bantu kita kan?
Iyo kawan, beta kan sudah bilang toh tadi malam.
Ale kasih tahu dia.
Tapi beta tidak janji e.
Beta akan mencoba saja.
Ini batul sudah.
Pasti yang dibahas sama Rifki sama perempuan kepala batu itu.
Kita.
Berguna. Mamae, setelah ini beta.
Selesai dari misi yang meresahkan ini. Misi apaan? Mamai.
Sejak kapan parampuang itu di sini?
Jangan-jangan dia dengar apa yang tadi beta bilang.
Beta tadi bicara sendiri itu toh.
Karena beta mau menjalankan misi untuk meluluhkan nona punya hati.
Beta paling serius ini.
Ya ampun, nona.
Beta ini bicara dengan kesadaran penuh.
Kok lo
Nona jangan prasangka buruk sama beta.
Mungkin beta punya muka ini seperti penjahat.
Tapi beta punya hati ini jangan ditanya lagi.
Seperti bintang-bintang yang bersinar terang.
Memencarkan cahaya kebaikan, nona.
Makanya tadi itu beta amankan nona punya tas ini toh.
Tadi nona lupa taruh di jok begini.
Kalau dijamret bagaimana?
Kasian juga sama nona.
Ya juga sih. Thank you.
Ya sudah, ini beta kembalikan.
Sudah selesai toh?
Lebih baik kita berangkat sekarang, Nona.
Udah sih, gue udah bersihin muka.
Tapi tuh makeup gue gak rata gitu.
jadi gue mau touch up dulu ya
Semoga dia tidak sadar kalau ada yang hilang dari tasnya.
Nih, lo pegang bentar. Gue mau touch up dulu.
Oke nona, masih aman. Beta akan setia menunggu nona di sini.
Michelle.
Lepasin, apaan sih, ha?
Perlu gue teriak biar anak-anak pada ke sini ya?
Lo tuh bisa gak sih gak usah drama?
Jelas-jelas lo gak kenapa-napa kan sekarang?
Lu cuma berlagak sakit aja gitu biar semua orang makin benci sama gue.
Kalau iya emang kenapa, hah?
Lagian nih, Shell, lo tuh sadar gak sih ya?
Anak anak tuh juga udah pada benci sama lo.
Karena mereka taunya lo yang udah nyelakain gue sampai gue jatuh dari tangga.
Gue bener-bener gak habis pikir sama jalan pikir lo. Lo sebenci itu apa sama gue?
Karena emang lo tuh pantes tau gak sih ngedapetin itu.
Lo tuh udah ngerebut perhatiannya Rifki, Michelle.
Dan lo seterobsesi itu sama Rifki sampai lo menghalalkan segala cara, iya?
Sekarang udah jelas kalau Arin sebenarnya gak kenapa-napa.
Tapi orang lain pasti gak bakalan percaya gitu aja.
Di depan yang lain pasti dia berlagak dia yang paling menderita.
Ini gimana caranya ya bikin Arin mau ngaku?
Untung jantung saya nih ori buatan Tuhan, kalau nggak udah copot kali.
Kenapa nggak dimasukin?
Mau sekolah atau mau main?
Jangan dong, jangan diaduin.
Ayo buruan, bahaya banget kalau mereka.
Iya pasti bakal heboh banget. Ayo. Eh, bro.
Ada apaan sih?
Si Arin baru masuk sekolah.
Langsung ditarik sama Michelle.
Tuh mereka berdua lari kolam renang.
Taruh bentar ya.
Arin denger ya.
Lo itu udah cantik, lo itu kaya.
Tapi cara lo memandang dunia tuh kenapa kecil banget sih?
Lo sadar gak sih di dunia ini tuh banyak cowok.
Gak harus Rifki kan?
Gak Michelle, gue gak peduli ya.
Karena hati gue tuh cuma buat Rifki, perasaan gue cuma buat Rifki.
Yaudah itu urusan lo sama Rifki.
Kenapa gue yang jadiin tumbal sekarang?
Ya lagian lo salah lo sendiri lah.
Lo tuh gak pernah ngegubris tau gak sih peringatan dari gue?
Sekarang gini deh, gue kasih lo satu kesempatan lagi.
Kalau mau sekolah di sini.
Shell, nyokap gue tuh bisa aja cabut tuntutan lo.
Tapi dengan satu syarat.
Lo harus setuju sama tawaran gue kalau lo masih pengen sekolah di sini.
Terserah sih lo mau terima apa enggak.
Cuman gue kasih lo kesempatan sampai besok.
Lo pikirin deh baik-baik.
Gue gak butuh waktu buat ngejawab itu semua.